Tujuh orang warga menggugat Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kepada Pengadilan Tata Usaha Negara.
Anies digugat karena dinilai lalai menangani banjir di permukiman mereka.
Mereka menuntut Anies segera menjalankan program normalisasi kali.
Atau sungai di Jakarta, salah satunya Kalimampang.
PT UN pun mengabulkan gugatan tersebut dan menghukum Anies Baswedan.
Untuk mengeruk Kalimampang hingga tuntas sampai wilayah Pondok Jaya.
Usai vonis hakim tersebut, Anies pun langsung mengunggah foto pengerukan Kali Mampang.
Di akun media sosialnya.
Menurutnya, proses pengerukan sungai sudah terus dilakukan.
Lewat program Grebek Lumpur yang dilakukan oleh Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta.
Ia mengklaim pengerjaan pengerukan di Kali Mampang sudah dikerjakan.
Sejak November tahun lalu.
Jadi kami telah melakukan upaya seperti yang kami jelaskan.
Ya mengembalikan fungsi kali.
Sebagaimana mestinya, memperbaiki pompa sebagai pengendali polder.
Memperbaiki pintu air bila mana terjadi backwater dari kali.
Termasuk kita membuat sumur-sumur resapan. Kepengennya sih bukan cuma dikeruk ya, ini kan yang sebelah kanannya nih nggak rata nih kalinya nih.
Biar agak dirapihin juga pinggir-pinggirannya.
Pemprov DKI juga mengklaim telah rutin mengerjakan rehabilitasi infrastruktur pengendalian banjir.
Salah satunya dengan pengerukan sungai di berbagai lokasi.
Di lokasi ini ada 3 alat berat yang digunakan.
Dua alat berat berfungsi untuk mengeruk lumpur dan juga sampah secara estafet.
Untuk kemudian dikumpulkan terlebih dahulu.
Di pinggiran sungai seperti yang ada di samping saya ini.
Kemudian, satu alat berat lainnya akan mengeruk lumpur dan juga sampah tersebut.
Dan memasukkannya ke dalam truk-truk yang membawanya ke lokasi pembuangan terakhir.
Yang disebut berada di kawasan Ancol dan juga di gudang Rawaminyak, Pasar Minggu.
Ke depannya pengerukan akan terus dilakukan di sejumlah kali.
Atau sungai yang melintasi wilayah Jakarta.
Harapannya, proses ini akan membantu mengurangi genangan air.
Yang setiap tahunnya menjadi langganan di ibu kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.